Presiden Joko Widodo melakukan kunjungan sekaligus menyaksikan jalannya uji coba klinis vaksin COVID-19.
Yang merupakan kerja sama PT Sinovac Tiongkok dengan PT Bio Farma dan Fakultas Kedokteran Universitas Padjadjaran.
Didampingi oleh Menteri BUMN Erick Thohir dan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil,
Presiden menyampaikan optimistis jika vaksin COVID-19 dapat segera digunakan secara massal.
Presiden berharap pada Januari 2021, vaksin COVID-19 bisa selesai diproduksi dan mulai dilakukan vaksinasi kepada seluruh rakyat Indonesia.
Presiden pun mengatakan pada Agustus ini memproduksi 100 juta vaksin COVID-19.
Dan akan ditingkatkan jumlahnya pada Desember 2020 nanti menjadi 250 juta vaksin.
Dan kita berharap uji klinis yang ketiga ini nantinya insya Allah akan.
Diselesaikan dalam 6 bulan ini, dan kita harapkan nanti di bulan, insya Allah di bulan Januari.
Kita sudah bisa memproduksi dan sekaligus juga kalau produksinya sudah siap, langsung diberikan vaksinasinya.
Seluruh masyarakat di tanah air.
Presiden Jokowi juga menyaksikan penyuntikan perdana uji klinis vaksin COVID-19.
Terhadap 20 perwakilan relawan yang berlangsung di Fakultas Kedokteran Universitas Padjadjaran Bandung.
Di antara para relawan ada Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil yang juga telah secara resmi.
Mendaftar menjadi relawan uji klinis fase 3 COVID-19.
Salah satu warga yang juga ikut menjadi relawan uji coba vaksin mengaku
Bersedia menjadi relawan agar vaksin COVID-19 bisa segera ditemukan.
Kalau saya sendiri sih buat kesehatan saya sendiri sih, yang paling intinya itu.
Soalnya kan saya kerja di luar, saya nggak mau gitu kalau misalnya saya terjangkit, nanti keluarga saya.
Ketiga anak saya juga ikut-ikutan gitu.
Pemerintah dalam 3 bulan ini juga tengah mengembangkan vaksin sendiri yang diberi nama
presiden menyebut vaksin merah putih diharapkan dapat selesai pada pertengahan dua ribu dua puluh satu
pemerintah juga menyebut vaksin merah putih ini diharapkan dapat selesai pada pertengahan dua ribu dua puluh satu

Pembuatan vaksin merah putih ini dilakukan pemerintah bekerja sama dengan lembaga-lembaga dan universitas-universitas dalam negeri.
Namun Indonesia juga terus membuka diri bekerja sama dengan negara lain.
Seperti Tiongkok, Uni Emirat Arab, dan Korea Selatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.